Inilah detik-detik penangkapan pelaku begal berinisial BAP yang dilakukan sejumlah warga.
Di wilayah Setu, Bekasi, Jawa Barat pada Selasa, 18 Oktober lalu. Warga yang geram dengan ulah pelaku
Sempat main hakim sendiri hingga pihak kepolisian datang dan mengamankan pelaku dari amukan massa.
Dari hasil pengembangan, polisi berhasil menangkap 4 tersangka lainnya, yakni Eka alias Alex sebagai
Pentolan Komplotan, SR alias Alung, AA alias Adit, dan A alias Alfa. Keempatnya ditangkap di rumah.
Kontrakannya masing-masing. Dari tangan keempat pelaku, polisi juga mengamankan 6 unit sepeda.
Motor hasil curian, dua pucuk senjata api rakitan, berikut amunisi, kapak, kunci T, dan suku cadang.
Motor. Berdasarkan keterangan polisi Senin siang, komplotan ini merupakan sindikat begal yang
Terorganisir, di mana masing-masing pelaku memiliki perannya.
Sendiri. Ini sindikasi pelaku yang cukup detail. Mulai dari pemetik, kemudian dia yang membiayai.
Atau kemudian jadi 480, termasuk dia yang mengganti kunci nih. Kunci hasil motor curian kemudian diperbaiki.
Sehingga setelah itu dijualnya ada juga nih stok-stok baru. Polisi masih memburu satu pelaku yang berhasil.
Melarikan diri saat dilakukan penggerebekan. Atas perbuatannya, komplotan ini dijerat pasal 363 dan pasal 365 tentang
Pencurian dengan pemberatan dengan ancaman kurungan 7 tahun penjara. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.